Beda. Ngomongnya halus. Siapa? Bidadari. Akang ketemu.
Siapa yang bilang saya kemasukan?
Siapa? Kamu ya? Bukan, Kang. Ngaku.
Cukup, cukup. Kurang. Barusan kan mau dapat sendok. Satu lagi.
Sana. Akang harus pergi, penting. Mak, Mus pergi dulu.
Kamu mau bunuh si Ujang?
Orang dicekek itu bisa apa?
Itu artinya kamu mau bunuh si Ujang.
Kalau si Ujang sampai mati.
Gara-gara kamu cekek.
Kamu bisa ditangkap polisi.
Kalau kamu ditangkap polisi.
Kamu bisa dipenjara.